Ya, sudah lumrah alias sudah lazim ketika pemerintah memanfaatkan ketenaran publik figur untuk kampanye program-programnya.
Namun ketika tujuan bertolak belakang dengan hasil, justru sensasi yang mencuat di masyarakat.
Beredarnya video seorang publik figur yang setelah divaksin COVID-19 justru berpesta menimbulkan pertanyaan.
Bagaimana sebenarnya konsep pemerintah yang sudah beberapa kali memanfaatkan influencer dalam program-programnya?
Termasuk komunikasi politik yang ingin dicapai pemerintah.
Malam ini saya sudah ditemani oleh Dhani Amrul Ihdan, tenaga ahli utama KSP.
Ada Dr. Tirta Mandira Hudhi, relawan medis COVID-19 yang berada di Sleman, Yogyakarta.
Dan ada Henry Satrio, pengamat komunikasi politik dari Kedai Kopi.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Dhani, saya ke Anda dulu.
Pak Dhani, sejauh ini program
Vaksinasi berjalan dengan lancar.
Kita belum mendengar ada masalah yang berarti.
Namun yang kemudian menjadi masalah adalah strategi sosialisasinya yang justru berbuntut panjang hingga kerana hukum.
Dari pihak istana bagaimana kemudian menindaklanjuti kasus Raffi Ahmad?
Sebelum ke sana, kita harus memberikan juga pencerahan juga kepada seluruh masyarakat.
Bahwa ini adalah kita bersuka cita dengan masuknya vaksin.
Diinisiasi oleh pemerintah untuk membuktikan bahwa negara hadir untuk melindungi seluruh hajat hidup rakyat, seluruh dan segenap tumpah darah Indonesia.
Yang kedua, bahwa program vaksinasi yang telah dilakukan perdana oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang dilanjutkan juga dengan para tenaga kesehatan dan para tokoh masyarakat, para pelayan publik.
Itu menjadi pemicu dan menjadi fondasi awal untuk dilakukan proses distribusi ke seluruh wilayah Indonesia di 30.
Saat ini vaksin yang telah didistribusikan disimpan di Dinas Kesehatan dengan sistem storage dan cold chain.
Yang memang memadai berdasarkan standar dari WHO.
Nah, selanjutnya adalah bahwa untuk memberikan komunikasi publik secara masif.
Memberikan kesadaran bahwa vaksin itu sebagai tindakan atau ikhtiar dari segenap komponen bangsa.
Untuk mencegah transmisi COVID-19.
Maka perlu dilakukan.
Komunikasi publik secara masif, terarah, terstruktur dengan melibatkan beberapa tokoh masyarakat.
Tokoh pemuka agama di seluruh Indonesia.
Sehingga di beberapa wilayah di Indonesia juga dilakukan oleh kepala daerah dan para tokoh pemuka agama dan tokoh masyarakat.
Jadi harapkan tokoh masyarakat ataupun para pemuka-pemuka agama.
Ataupun para public figure yang dipilih tersebut adalah mereka yang bisa menjadi role model.
Bisa menjadi.
Contoh di dalam melakukan komunikasi publik.
Terutama konsistensi di dalam menjalankan protokol kesehatan 3M.
Karena vaksin ini bukanlah langkah yang paling objektif, yang paling tepat untuk mengendalikan COVID-19.
Tapi ini adalah sebuah ikhtiar pemerintah.
Karena ikhtiar, ikhtiar pemerintah, ikhtiar seluruh komponen masyarakat.
Maka ini tetap patokannya adalah 3M dan adaptasi kebiasaan baru.
Nah, dalam kerangka adaptasi kebiasaan baru itu,
Diperlukan figur-figur, tokoh-tokoh masyarakat yang bisa menjadi contoh.
Dan juga menjadi corong pelaksanaan 3M di lapangan.
Karena setelah vaksinasi, pelaksanaan 3M itu tetap dijalankan.
Itulah yang disebut dengan adaptasi kebiasaan baru.
Namanya adaptasi kebiasaan baru itulah dia fondasinya.
Baik, tapi nyatanya ada satu public figure yang kemudian.
Tidak menjalankan contoh atau role model yang diharapkan oleh pemerintah.
Bagaimana kemudian menindaklanjuti kasus ini?
Ya, tentu kita menyesalkan ya.
Kita sangat menyesalkan apabila ada public figure.
Yang memang tidak menjalankan protokol kesehatan setelah vaksinasi.
Karena selesai vaksinasi tahap pertama,
Dilanjutkan dengan vaksinasi tahap kedua 14 hari.
Dan tentu dalam koridor 14 hari itu.
Harus menjaga diri, menjaga daya tahan tubuh.
Sehingga monitoring itu tetap dilakukan oleh para petugas kesehatan.
Jadi tentu kita menyesalkan kejadian-kejadian yang tidak diinginkan.
Yang kedua, saya juga mendapatkan informasi bahwa.
Public figure tersebut juga menyatakan permohonan maaf.
Sehingga ini juga kita harus melihat secara lebih jauh konteksnya.
Secara detail seperti apa kejadiannya di lapangan.
oke permohonan maaf ini apakah juga
kita juga berikan kesempatan

kita juga sudah disampaikan ke pemerintah
Figur tersebut untuk melakukan klarifikasi.
Agar mendapatkan objektivitas yang seutuhnya.
Yang sesungguhnya, yang real di lapangan seperti apa.
Dan juga kita juga memberikan kesempatan.
Karena negara ini adalah negara hukum.
Negara sangat menghormati hukum.
Supremasi hukum di atas segalanya.
Maka juga kita serahkan kepada aparat untuk mengeksplor.
Mengeksplor lebih lanjut tentang kejadian di lapangan seperti apa.
Apakah ada kejadian yang dilanggar atau tidak.
Kita serahkan semuanya kepada aparat penegak hukum.
Jikalau itu memang masuk kepada ranah hukum.
Oke, Pak Dhani, artinya pemerintah setelah kemudian
Sudah dilakukan program vaksinasi hari pertama.
Artinya pemerintah tidak memantau secara khusus.
Pihak-pihak yang kemudian menjadi role model.
Ataupun juga key opinion leader.
Yang kemudian ditunjuk memberikan contoh kepada masyarakat.
Mengenai program vaksinasi ini sendiri.
Apakah memang tidak ada
Upaya untuk terus memantau.
Pergerakan dari masing.
Sebelum dilaksanakan.
Dilaksanakannya vaksinasi.
Itu kan sudah diberikan arahan.
Dengan jelas bahwa.

Agar kejadian ikutan pasca imunisasi itu bisa tekan. Agar
Tidak terjadi kejadian-kejadian yang tidak diinginkan.
Sehingga tentu sosialisasi yang dilakukan oleh pemerintah, oleh tenaga medis itu sudah dilakukan.
Namun kembali kepada perilaku dari masyarakat atau kelompok masyarakat yang sudah divaksin tersebut.
Sehingga ini menjadi tanggung jawab pribadi untuk menjaga konsistensi dari pelaksanaan protokol kesehatan.
Oke, baik. Kita di sini ada Dr. Tirta, salah satu yang juga menjadi key opinion leader yang menjadi peserta pertama vaksinasi.
Dr. Tirta cukup banyak berkomentar soal kasus Raffi Ahmad.
Bagaimana opini Anda tentang kasus Raffi Ahmad dan mendengar penjelasan dari Pak Dhani tadi?
Oh, saya bisa revisi, saya bukan KOL lah.
Oke, jadi apa nih kalau bukan KOL?
Saya kan relawan, kalau KOL dibayar, Pak.
Jadi clear nggak dibayar ya?
Saya kalau dibayar saya udah punya Ferrari 1000 biji kok.
Jadi perlu digarisbawahi ya.
Yang pertama, saya datang ke Sleman itu dikarenakan saya adalah relawan nakes ya.
Yang emang saya sudah dari 2014 juga di Sleman setelah lulus UGM.
Untuk terkait kasusnya langsung aja lah.
Nggak usah disebut public figure, langsung disebut aja Raffi Ahmad.
Pertama ya, ya Raffi Ahmad is being Raffi Ahmad.
Namanya entertain itu, ya kita nggak bisa mengarahkan lebih.
Di TV aja rata-rata mereka kan harus perform copot masker.
Jadi harus beberapa dievaluasi.
Yang pertama, pihak-pihak terkait terutama istana itu harus mengevaluasi untuk memilih sosok yang diundang ke istana.
Karena istana itu kan hal yang paling ibaratnya paling sakral dalam sebuah negara ya.
Tempat tinggal presiden.
Ketika ada seorang warga dipanggil ke sana itu berarti istimewa dan amanah di bahunya itu tinggi banget bebannya.
Jadi harusnya orang-orang yang dipilih ke istana itu yang emang bisa menjaga amanah untuk edukasi ke rakyat.
Karena dia fansnya banyak.
Saat itu pemerintah berharap agar edukasi Mas Raffi ini bisa mengalahkan isu hoax vaksin.
Cuman ya Raffi is being Raffi.
Dan yang terjadi adalah seperti ini.
Dan ini di luar kuasa dan mungkin plot twist.
Nah, nomor dua, kita lihat kronologi kemarin.
Itu acara dilakukan di rumah.
Saya
Kalau nggak salah.
Dan.
Dan Sand Gallery sih saya telepon timnya, teman-temannya sih katanya defensifnya orang yang datang ke sana udah di PCR swab semua.
Ya kan negatif katanya.
Tapi apakah PCR negatif itu berarti kita boleh melakukan hal seperti itu?
Apalagi ketika di Jakarta ada PPKM.
Ini yang jadi masalah pertama.
Masalah kedua adalah status Mas Raffi yang dipilih istana untuk mewakili edukasi rakyat.
Mau kita defensif sekuat apa pun bahwa saya sudah ini, saya sudah itu.
Tetap dia akan disalah-salahin terus.
Karena ya beban.
Karena saya dulu di bulan Juni pun edukasi sebuah tempat hiburan di Jakarta, restoran.
Saya gagal jaga jarak aja sempat mendapat sanksi dari Satgas.
Nah itu wajar, wajar itu udah beban kok.
Dan yang ketiga,
Ini adalah pelajaran berharga bagi kita semua.
Kalau sudah vaksin.
Sambil menunggu proses vaksinasi selama 15 bulan kalau dari arahan Pak Menteri.
Ya, tetap patuhi protokol 3.
Cuci tangan, pakai masker.
Nah, yang jaga jarak ini diganti menjadi jauhi kerumunan.
Jadi ya ini sama-sama menahan diri lah.
Kalau dari saya seperti itu sih.
Dan ini mungkin harus kebijakan penggunaan KOL untuk istana itu kan.
Terutama dari sosok nakes pun yang followernya banyak juga sangat.
Bang Dhani kan udah sebelum di IKN.
Sp juga lama di BUMN Kesehatan.
Jadi untuk meningkatkan trust publik itu sebenarnya hindari menggunakan KOL KOL di bidang hiburan sih. Maksud saya di bidang ahli.
Yang sesuai bidangnya begitu ya.
Dan Dokter Tirta pasti punya listnya banyak.
Nggak diajak bicara ya pada saat penentuan?
Saya ajukan.
Sudah saya ajukan ke Pak Menteri yuk.
Udah diajukan ya.
Timnya Pak Jokowi kan pasti memiliki tim-tim sendiri.
Maksudnya Raffi itu punya awareness yang sangat luar biasa di Indonesia.
Mungkin pada waktu itu berpikirnya adalah.
Jadi harapannya kalau Raffi yang edukasi.
Jadi ya kan ini plot twist banget.
Mas Dhani nanti dijawab ya.
Soal apa yang tadi disampaikan oleh Dr. Tirta.
Pihak istana ini menentukan.
Siapa tokoh yang kemudian akan mewakili.
Seluruh lapisan masyarakat.
Untuk bisa menjalankan vaksinasi.
Apakah kemudian ada evaluasi dan juga sanksinya seperti apa?
Terhadap Raffi Ahmad.
Kita lanjutkan setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia News.
Kami di CNN Indonesia Newscast.
Pak Dhani, silakan langsung dijawab.
Bagaimana sih sebetulnya proses penentuan kalau kemudian istilah populernya sekarang KOL gitu yang.
Yang dipilih untuk dilibatkan dalam satu program ataupun satu kebijakan pemerintah?
Ya, baik. Jadi kita melihat dalam kerangka yang menyeluruh, yang utuh ya.
Dalam pemilihan sebagai public figure atau metode komunikasi secara masif yang dilakukan dalam kerangka vaksinasi ini tentu.
Harus melihat beberapa indikator selain figurnya, selain bahwa dunia ini adalah sekarang ada dunia maya itu punya pengaruh yang cukup kuat.
Tentu itu ada pertimbangan-pertimbangan yang juga mendasari.
Namun demikian, dengan adanya kasus ini, tentu kita melakukan evaluasi secara total.
Evaluasi secara menyeluruh terhadap.
Dari mulai kontennya, metodologinya, maupun siapa yang menjadi komunikatornya.
Ini adalah rangkaian ekosistem metodologi komunikasi yang harus diperbaiki secara keseluruhan oleh pemerintah.
Nah, untuk teknis operasional seperti apa, kita juga bisa melihat juga, bertanya juga langsung kepada Satgas.
Tentang komponen-komponen apa yang diperlukan atau yang mendasari pemilihan.
namun secara utuh
Namun secara umum bahwa ini perlu kami sampaikan bahwa kita melakukan evaluasi secara menyeluruh.
Dari mulai konten, metodologi, dan komunikator yang lebih efektif, produktif, efisien, dan bisa menjadi contoh kepada masyarakat dengan sebaik-baiknya.
Oke, sekarang saya ke Mas Henry Satrio.
Mas Henry, sebetulnya menggunakan KOL ini kan seperti yang tadi Dr. Tirta katakan sudah lama begitu ya.
Dilakukan oleh pemerintah dalam kebijakan, dalam sosialisasi kebijakan.
Juga program pemerintah kita ingat pada saat Undang-Undang Cipta Kerja, kemudian masalah pariwisata juga digunakan oleh pemerintah.
Menurut Anda sudah berkali-kali kemudian tapi akhirnya ujung-ujungnya ada masalah juga begitu?
Menurut Anda evaluasi yang tadi disebutkan oleh Pak Dhani ini sudah cukup, apakah mesti berkali-kali sampai harus ada sudah evaluasi begitu katanya?
Ya, kalau menurut saya.
Ada kekurangan pasti di hasil evaluasinya karena dalam situasi pandemi ini, Mbak Eva, yang pasti paling didengarkan adalah dokter dan tenaga kesehatan.
Saya sorry to say, selama pandemi nggak akan dengerin seleb mau ngomong apa kayak itu seleb tentang pandemi ini, nggak akan saya dengerin, orang dia nggak ngerti kok.
Nah, sekarang ada KOL yang paling ampuh di Indonesia sudah divaksin. Siapa? Presiden. Presiden.
Itu sudah paling dahsyat loh. Nah kalau istana aja nggak percaya sama keampuhan presidennya, itu lucu.
Masa presiden dibandingin sama Raffi Ahmad? Itu sudah dahsyat betul presiden mau divaksin, kemudian menteri kesehatan mau divaksin, kemudian dokter-dokter mau divaksin.
Itu sudah paling luar biasa. Jadi maksud saya jangan semua KOL itu disamaratakan untuk semua kasus gitu.
Raffi Ahmad kalau.
Pemerintah mau nanti kampanye mobil listrik, pakai Raffi Ahmad, mobilnya kan banyak tuh.
Tapi kalau untuk pandemi menurut saya the best sudah Jokowi, the best sudah Menteri Kesehatan, dokter-dokter lagi.
Saya nggak akan dengerin Raffi Ahmad. Raffi Ahmad bilang, ini vaksin terbaik. Siapa? Dokter bukan ngomong tentang vaksin.
Jadi menurut saya sayang sekali ada ketidakpercayaan kepada presiden dalam hal.
Jadi menurut saya mesti dievaluasi lagi. Tidak tepat kalau menurut saya apa yang terjadi tentang vaksin ini.
Saya dukung vaksin, tapi itu lihat di gambar Pak Menteri Kesehatan, saya percaya beliau. Pak Jokowi, saya percaya beliau.
Begitu Raffi Ahmad lah, kok Raffi Ahmad apa hubungannya?
Nah, ini dia menurut saya evaluasinya mesti benar-benar, Bang Dhani.
Nah, itu yang usulin menurut saya perlu ditanya.
Ini nggak cocok juga.
Nah, terus satu lagi.
Aktivitas media sosial itu memang baik.
Tapi nggak sepenuhnya baik juga gitu.
Dr. Tirta bilang Mas Hensat divaksin.
Saya akan percaya.
Tapi kalau Mas apa misalnya Raffi Ahmad datang ke saya nih jauh-jauh.
Saya divaksin, vaksin bagus.
Saya pasti akan nanya lagi ke Dokter Tirta, itu beneran nggak sih?
Sekarang coba damage-nya.
Saya mau nanya juga sama Dr. Tirta.
Kan di media sosial sekarang beredar bahwa.
Setelah divaksin pertama kali, dia kan bawa virus tuh di badannya.
Itu justru sangat rentan menularkan sebelum dia divaksin yang kedua.
Benar atau tidak?
Nah itu sekalian bertanya karena di media sosial itu.
Si vaksin Sinovac yang kemarin ini akan ampuh setelah dua kali sebetulnya, Mbak Eva.
Justru yang satu kali ini dia berpotensi justru.
Menyebarkan karena ada virus di dalamnya.
Saya sih menghargai ya niat baiknya istana ini kan pasti ada niat baik untuk membuat masyarakat percaya.
Bahwa vaksin ini baik dan diperlukan untuk penanggulangan COVID.
Tapi menurut saya ini pembelajaran yang baik sekali untuk istana untuk memilih kira-kira KOL-nya siapa.
Dalam situasi pandemi, menurut saya tidak ada yang lebih baik untuk mendengarkan masyarakat selain dokter dan tenaga kesehatan.
Gitu, Eva.
Oke, Dokter Tirta langsung dijawab dulu supaya pertanyaan ini tidak ada supaya ada jawabannya begitu dan tidak menimbulkan kebingungan di masyarakat.
Jadi nggak bisa menularkan.
Jadi case close langsung ke bagus ini, malah langsung di confirm.
Jadi saya setuju dengan Bapak sih.
Jadi sebenarnya emang meningkatkan trust issue dari pemerintah itu harusnya meningkatkan kualitas dari komunikasi publik.
Kita tuh tidak kekurangan tim PR yang hebat-hebat di Indonesia.
Harusnya emang kejadian si Raffi ini menjadi pelajaran berharga.
Terlepas dia minta maaf, kita akui dia gentle.
Terus kedua, terlepas di akhirnya mengatakan bakal memperbaiki, oke.
Kalaupun dia negatif COVID, berarti ya gara-gara vaksin.
Kalaupun dia positif COVID ya gara-gara dia kerumunan.
Nah, keempat tapi emang benar kata Bapak ya.
Mungkin Pak Dhani bisa menjembatani lah.
Penggunaan KOL-KOL ini tuh jangan dipukul rata.
Saya setuju banget kalau Raffi ini.
Sangat berguna untuk industri kreatif.
Mungkin Kemenparekraf, mobil listrik.
Atau industri event itu bagus.
Tapi kalau tentang pandemi.
Emang sosok Pak Jokowi itu udah cukup.
Kalaupun kepepet nih.
Mending Pak Tompi, Dokter Tompi.
Dokter Tompi kurang apa lagi? Ya, dokter. Dokter, singer.
Jadi itu sih.
Jadi kalau terkait komunikasi publik itu ya.
Ada upaya untuk memastikan atau apa ya, bisa kita istilahkan background check begitu ya.
Pak Dhani, di saat memilih seseorang menjadi KOL ini.
Prosesnya itu seperti apa?
Karena ini kemudian akhirnya kita ingin tahu.
Sebetulnya komunikasi seperti apa sih?
Sebetulnya komunikasi politik seperti apa sih?
Sosialisasi seperti apa sih?
Sebetulnya yang ingin dibangun oleh pemerintah dengan penentuan KOL KOL ini?
Jadi sebetulnya kan masalahnya kepada komunikasi publik secara masif.
Kalau komunikasi publik secara masif,
Tentu itu kita perlu peranan public figure.
Tapi yang kedua adalah yang penting juga.
Ketika kita bicara terhadap konten vaksinasi,
Berapa kali saya sampaikan juga di berbagai media.
Bahwa kita harus bertanya kepada ahlinya.
Bertanya kepada profesor yang memang bergerak di bidang vaksin.
Dan tidak mempercayai berbagai macam.
Tulisan-tulisan yang tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Apalagi dari mereka yang bukan backgroundnya kepada ahli vaksin.
Nah, oleh karenanya memang ini harus dipisahkan.
Mana yang dilakukan komunikasi secara masif.
Untuk message mengajak orang divaksin dengan konten vaksinnya.
Kalau bicara konten vaksin dengan ahli, pakar.
Kalau bicara mengajak vaksinasi.
Orang untuk dilakukan vaksinasi.
Itu kita bisa melibatkan beberapa tokoh masyarakat.
Ataupun public figure yang punya pengikut yang cukup baik di masyarakat.
Dan dipandang baik oleh masyarakat.
Jadi ini ada dua hal yang memang berbeda.
Tapi sekali lagi.
Masukan dari teman-teman tadi itu sangat tepat sekali.
Kejadian ini kita ambil hikmahnya untuk kita lakukan evaluasi secara total ke depan.
Termasuk dalam hal konten, metodologi, dan komunikator.
Tapi mengapa kemudian seperti yang tadi disampaikan.
Oleh Dr. Tirta dan juga Mas Henry Satrio.
Mengapa kemudian terkesan istana itu tidak percaya diri?
Padahal yang dihadirkan ini influencer nomor satu di Indonesia.
Mengapa perlu menghadirkan tokoh-tokoh lain?
Yang akhirnya ujung-ujungnya menjadi seperti ini.
Menjadi sensasi begitu, Pak Dhani.
Tentu kan kejadian ini sama-sama tidak kita inginkan ya, Mbak.
Ini yang harus kita garis bawahi.
Bahwa kejadian ini sama-sama juga tidak kita inginkan.
Demikian juga saya yakin di hati Mas Raffi Ahmad juga demikian.
Juga tidak menginginkan kejadian seperti ini.
Sehingga dia juga menyampaikan permohonan maaf.
Bahwa betul bahwa dengan adanya suntikan perdana kepada Bapak Presiden.
Itu memberikan tingkat keyakinan.
Optimisme di kalangan masyarakat luas seluruh Indonesia di semua segmen.
Bahwa presiden sebagai yang menerima suntik pertama kali.
Sehingga memberikan keyakinan bahwa vaksin ini aman seluruh masyarakat.
Dengan role modelnya adalah presiden.
Tapi untuk memberikan kesadaran juga kepada level-level di semua segmen.
Dengan komunikasi yang masif.
Juga diperlukan peran serta dari semua stakeholder.
Kepada tokoh tokoh masyarakat tadi untuk ikut mengajak.
Karena masalah vaksinasi ini bicara komunikasi publik secara masif.
Secara massal yang harus melibatkan para stakeholder.
Termasuk tokoh-tokoh masyarakat tadi.
Jadi ini ada suatu hal yang berbeda.
Dari pendekatan untuk memberikan keyakinan terhadap efikasi, mutu, dan kualitas.
Sama melakukan kesadaran.
Sekaligus juga untuk meng counter beberapa gerakan-gerakan yang menyatakan anti terhadap vaksinasi.
Sehingga diperlukan keterlibatan para tokoh masyarakat di sini.
Oke, saya ingin minta tanggapan Dr. Tirta dan juga Mas Henry Satrio.
Tapi kita harus jeda dulu.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Pernyataan dari Pak Dhani tadi, komunikasi politik ini ada porsinya.
Masing-masing jika ingin bertanya masalah yang lebih akademis ya langsung bertanya kepada yang memiliki ilmunya begitu ya.
Jadi kalau dari poin-poin yang dikatakan sih.
Kita harus akui intinya.
Dari statement Pak Dhani pun dan statement Pak Hendri pun mengakui bahwa.
Kesalahan yang dilakukan Raffi itu pure personal.
Jadi kayak intinya ada isu anti vax.
Dilakukan oleh orang-orang.
Dan ini isunya masif sekali.
Bahkan Komisi 9 DPR Bu Ribka aja ngomong hal kayak gitu.
Dan akhirnya dibantah sama Mbak Najwa.
Terus akhirnya dibantah juga oleh saya.
Jadi awalnya kalau dari kata-kata Bang Dhani nih, saya tadi catat nih.
Istana berharap dengan adanya Raffi itu bisa mengcounter isu hoax yang sudah terlanjur viral di orang awam.
Dengan harapan.
Kalau adanya Raffi itu bisa menyampaikan narasi dari akademisi ke orang awam dengan bahasa yang mudah dimengerti.
Tapi missnya adalah mungkin Bang Raffi tidak di briefing dengan lengkap do and don'ts-nya.
Dan mungkin tim di sana tidak memperhatikan background Raffi yang emang entertain.
Yang akhirnya berujung pada blunder.
Dia datang ke private party orang, nggak patuh protokol.
Yang berakibat akhirnya rakyat jadi antipati.
Tapi perlu dicatat, rakyat antipatinya ke mana nih?
Vaksin atau perilaku?
Ternyata dari semua hujatan, rakyat tuh antipati soal protokol.
Artinya di sini sudah ada kesadaran bahwa rakyat patuh protokol. Loh,
Sampean udah diundang ke istana kok nggak patuh.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat nih, Raffi itu adalah bukti bahwa rakyat mulai kritis soal protokol.
Dan tidak ada satupun yang hujat.
Kayak bilang, wah vaksinnya hoax, nggak ada.
Jadi sukses ya berarti ya strategi pemerintah. Sukses, tapi.
Sukses tapi Raffi akan dibully terus.
Jadi dari sini adalah pentingnya istana.
Karena Raffi ini kan dibully gara-gara ke istana.
Jadi ini kita melihat manajemen krisisnya nih.
Sesuai dengan usul Pak Henry.
Kita di sini melihat pertama, pihak istana harus bekerja sama dengan polisi.
Maaf ya Pak Denny, bukan menggurui ya.
Untuk memanggil semua pihak yang ada di foto itu.
Untuk diminta klarifikasi.
Sudah dilakukan oleh Polres Kebayoran Baru.
Kita tinggal tunggu hasil.
Kedua, tim istana dan pemerintah harus mengevaluasi.
Jangan kejadian kayak gini lagi.
Ingat, ingat tragedi kasus milenial tahun lalu.
Masa tiap tahun pulang lagi.
Terus yang ketiga, dari Pak Dhani kan sudah pengalaman nih di BUMN kesehatan.
Mungkin harus dikolaborasikan lah.
Mengaktifkan lagi edukasi dari relawan kesehatan.
Dari tingkat posyandu dan puskesmas.
Itu lebih efektif dibanding kita mengundang sosok ke istana.
Jadi lebih baik kita aktifkan lagi posyandu dan puskesmas.
Kalau ngomongnya sama orang.
Yang sudah pernah di fasilitas kesehatan.
Apalagi bagian manajemen.
Itu pasti masuk akal.
Jadi harapan saya ke Pak Dhani.
Akan disampaikan ke teman-teman istana itu aja sih.
Sisanya ke Pak Henry.
Karena Pak Henry kan komunikasi politik.
Pasti lebih paham untuk komunikasi paham dan politik dan publik.
Oke, kalau ada Dokter Tirta yang menganggap bahwa sebetulnya strategi pemerintah untuk komunikasi politik ini berhasil.
Karena memang akhirnya teralihkan.
Tercounter gitu ya.
Ada. Tapi Raffinya kebuli.
Tapi ini narasinya positif loh.
Yang hujat tuh, weh protokolnya mana, maskernya mana, itu Iya.
Wah, melek nih, rakyatnya melek nih.
Mas Henry silakan memberikan tanggapan.
Ya, kalau menurut saya sih memang.
Saya sih percaya.
Pokoknya dari awal saya katakan ada niat baik kok sebetulnya di sini gitu. Walaupun.
Pada saat saya membaca media itu di hari pertama sempat nanya juga.
Bahkan sempat juga kita ngobrol-ngobrol kenapa mesti Raffi Ahmad ya.
Karena lebih baik kan ada beberapa dokter atau profesor lagi yang misalnya jelas-jelas kita bisa tanyakan gitu apakah ini oke atau tidak.
Tapi mungkin pemerintah ini ya istana terlalu percaya terhadap.
Tapi ya ini dari semua niat baik ini pasti ada pembelajaran dan akhirnya ya mudah-mudahan aja.
COVID ini segera berlalu dan vaksinnya juga segera lebih banyak lagi yang bisa divaksin.
Ini kan justru itu kan sekarang pekerjaan rumahnya pemerintah adalah.
Komunikasikan gimana caranya.
Rakyat mau divaksin.
Nah itu kan saya juga sebelum ada perbincangan ini saya juga nge-googling tuh.
Ini gimana caranya supaya kalau ada rakyat yang mau sukarela divaksin itu bisa vaksin.
Nah, itu informasinya belum tersedia dengan baik tuh, Mas Dhani.
Jadi ya itu aja Mbak Eva. Dan satu misteri lagi sebetulnya yang belum terpecahkan di perbincangan ini.
Siapa sih yang doyan banget ngusulin pakai KOL tuh di istana?
Bayangin aja, masih kurangnya Presiden Jokowi coba pakai KOL lagi.
Orang-orang itu bayar KOL supaya bisa terspread pesannya dengan baik.
Makanya dipakai Raffi Ahmad, terus Dokter Tirta yang followernya banyak-banyak.
Ini udah presiden, udah paling top banget.
Kalau menurut Anda bayar ya?
Jadi bayar nih sebetulnya.
Aduh, kalau bayar saya.
Tahu tadi saya mengutip pernyataan Anda sebetulnya.
Sudah ada Presiden Jokowi itu yang paling keren.
Mudah-mudahan, makanya mudah-mudahan negara nggak perlu bayar Raffi Ahmad untuk mempopulerkan vaksinasi ini gitu.
Oke, sekarang terakhir dari Anda, Pak Dhani, silakan dijawab segala pertanyaan itu.
Dan evaluasi pemerintah ini nantinya akan seperti apa?
Dan apa yang kemudian bisa menjadi pelajaran?
Dari permasalahan yang terjadi saat ini?
Termasuk itu Mbak Eva. Jadi masukan dari Mas Hendri sama dokter tadi itu masukan yang sangat sangat sangat produktif ya.
Dan juga implementatif untuk langkah perbaikan ke depan.
Inilah gunanya peran serta KSP ya.
Kita ada program namanya KSP Mendengar.
Jadi dengan dialog di media ini sebagai salah satu instrumen untuk melihat bagaimana pemetaan dan juga masukan dari kelompok dan para narasumber.
Untuk kita melakukan.
Penataan secara menyeluruh termasuk perbaikan ke depan.
Yang kedua tadi sebagaimana saya katakan di awal bahwa evaluasi dan juga pengaturan strategi komunikasi ini memang harus dilakukan perbaikan dari hulu ke hilirnya.
Termasuk dari sisi konten, metodologi, dan komunikatornya.
Nah, kerangka ekosistem dalam strategi komunikasi itu memang harus dilakukan pemberdayaan dengan melibatkan para stakeholder terkait.
Kementerian dan lembaga teknis dalamnya.
Saya sangat sepakat bahwa kita harus intensif melibatkan peran serta para ahli.
Terutama para ahli yang bergerak yang di bidang saintis vaksinasi.
Juga beberapa BUMN terkait di bidang vaksinasi.
Untuk kita mendapatkan informasi yang valid, yang up to date, dan accountable.
Sehingga masyarakat tidak tersesatkan oleh informasi yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, selanjutnya itu.
KSP juga akan mendorong kementerian dan lembaga satuan tugas yang telah dibentuk pemerintah.
Untuk lebih berhati hati dalam memilih komunikasi tokoh tokoh atau public figure.
Yang betul-betul bisa menjadi corong, teladan, dan juga konsistensi pelaksanaan protokol kesehatan di lapangan.
Ini tentu akan menjadi perhatian kita bersama.
Terima kasih, Pak.
Oke, tapi belum mau dijawab ya.
Itu siapa sih sebetulnya yang sebenarnya senang sekali gitu ya menggunakan key opinion leader dalam mensosialisasikan program-program dan kebijakan pemerintah?
Ya, saya tidak ingin berspekulasi dan menyampaikan hal-hal yang sifatnya terlalu teknis.
Pasti semua itu ada dasarnya.
Tadi Mas Henry juga sudah menyampaikan.
Ini semua didasari oleh itikat baik untuk melakukan komunikasi secara masif kepada publik ke seluruh segmen.
Dengan melibatkan beberapa figur figur.
Sehingga teknis operasional pemilihan itu tentu adalah ranah yang lain yang bisa kita ambil pembelajarannya untuk perbaikan ke depan.
Saya sih melihatnya kita bicara ke depan aja lah.
Ini jadi momentum untuk perbaikan, untuk kita lebih baik dalam menyajikan komunikasi publik ke depannya.
Sama-sama kita akan tunggu bagaimana hasil dari evaluasi yang dilakukan oleh pemerintah secara menyeluruh.
sehingga program fakultasnya akan berjalan dengan baik
Vaksinasi ini betul-betul bisa menjadi solusi secara utuh begitu ya dari pandemi COVID-19.
Terima kasih Bapak-bapak atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam dan tetap taat protokol 3M ya tentunya.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Tetap bersama kami.